Revisi Undang-Undang tentang Perubahan atas Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2002.
Tentang Ibu Kota Nusantara disahkan dalam rapat paripurna DPR Selasa.
Undang-undang ini akan jadi landasan hukum bagi pemerintah.
Untuk mempercepat pemindahan dan pembangunan ibu kota Nusantara.
Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia mengungkap,
Bahwa ada 7 fraksi yang menyetujui pengesahan revisi Undang-Undang IKN.
Sementara fraksi Demokrat menyetujui dengan catatan.
Bahwa pembahasan Undang-Undang IKN dianggap terlalu cepat.
Dan terbentuknya Badan Otorita IKN dinilai belum efektif bekerja secara maksimal.
Sedangkan fraksi PKS menjadi satu-satunya partai yang menolak revisi Undang-Undang IKN.
Untuk disahkan menjadi undang-undang.
Menteri PPN dan Kepala Bappenas.
Somono Arfa menjelaskan substansi revisi Undang-Undang IKN.
Yang mencangkup 8 poin utama.
Dari 9 fraksi di DPR RI.
7 menyatakan bulat.
Yang satu dari fraksi Demokrat menyatakan dengan persyaratan.
Tapi intinya juga akhirnya menyetujui.
Dan yang terakhir adalah dari
Fraksi PKS yang menolak.
Di lokasi yang berbeda, Presiden Joko Widodo menjelaskan.
Bahwa pemerintah telah menyiapkan insentif.
Bagi ASN yang bersedia pindah ke ibu kota negara Nusantara.
Hal itu disampaikan Presiden dalam Rakernas Korpri di Jakarta Utara pada Selasa.
Presiden menjelaskan perlunya pemindahan ibu kota.
Karena kondisi Pulau Jawa yang sudah padat.
Sehingga ASN menjadi.
Pelopor untuk pindah ke IKN.
Di mana insentif telah disiapkan.
Bila tanpa insentif, proses pemindahan akan berjalan alot.
Untuk memulainya di sana.
Perlu yang namanya ASN pindah.
Ini adalah masa depan baru.
Dan sudah disiapkan insentif.
Kalau nggak ada ini.
Alot pasti.
Tapi kalau ada insentif kan beda.
Rumah dinas, juga ada rumah tapak maupun rumah apartemen.
Biaya pindah juga diberikan suami, istri, plus anak.
Ada tunjangan kemahalan, dan fasilitas-fasilitas lainnya. Pemindahan ibu kota negara akan dilakukan mulai tahun depan. Pemindahan dilakukan bertahap hingga tahun 2045. IKN baru akan menjadi ibu kota negara setelah Jokowi.